Kan gendong, saya yang gendong, tidur bareng, jadi ketularan. Mungkin pergantian musim ya, soalnya kan.
Yang pertama tentunya adalah budget ya.
Karena mereka nikah dengan wanita Indonesia.
Ke bawah-bawah gitu jadinya. Oh, gue enggak ya.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Namun apabila dibiarkan, ini dapat menyebabkan menurunnya kualitas kehidupan seseorang.
Sampai per hari ini Pak Bupati menyampaikan sudah 5 kali ya.
Nah, itu yang mungkin membedakan generasi Z.
Jika dibandingkan dengan kebutuhan masyarakat.
Cuma kan sekarang udah levelnya menurun gitu aja.
1,5 jam sih. Oh.
Enam bulan kemudian sebelum tampil ikut kompetisi.
Nah, ini nih, jamnya udah jam 8 lebih.
Ya, saat musim penghujan, ancaman demam berdarah memang meningkat.
Bisa dilakukan, namun karya-karya seni yang ditampilkan sangat menarik dan selalu berubah setiap 4 hingga 6 bulan.
Di banyak pemda yang masih was-was.
Diskon siapa yang nggak suka gitu kan, kalau perempuan apalagi.
Selamat pagi Irin, bagaimana situasi terkini di sana dan apakah sudah ada pernyataan resmi dari pihak LRT terkait dengan keterlambatan kereta?
Tak muluk-muluk, mampu membaca Iqra saja sudah membuat Ade berbahagia.
Di lokasi eksekusi ini ada 27 adegan yang dilakukan.
Denpasar, SMA 2 Denpasar.
Yang tiga nggak bisa sekolah.
Kegelisahan pun dirasakan warga, termasuk warga Kelurahan Menur Pumpungan Surabaya yang tiga warganya terkonfirmasi positif demam berdarah.
Berarti SMA kelas 2 sekarang?
Tapi gue rasa tidak bisa dibandingkan.
Bagi para pengunjung festival menjelang musim panas ini.
Gue walaupun padahal lo fresh graduate, tapi lo
Dan dia juga sudah mulai vaksinasi untuk penyandang disabilitas.
Ya sebenarnya si Alvara itu juga melihat.
Ini loh kalau kita mau mentransisikan energi.
Jadi artinya apa? Artinya pasca tax amnesty jilid pertama 2000.
Melainkan langsung menjadi tanggung jawab KPU Pusat.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Kabupaten Padang Lawas Utara, Sumatera Utara.
Premier tidak berminat untuk mendapatkan pelajaran tentang keamanan narkoba.
Mereka ditinggal ayah sebagai penopang ekonomi keluarga sejak usia yang sangat belia.
Satu dari nominasi MVP.
Dengan India kita juga surplus 5,6 billion US dollar.
Tapi gini sebenarnya kalau bicara itu ya, itu.
CCTV, dan lain sebagainya.
Mengambil peran dengan mencarikan.
Kalau lu tanya sama gue, kalau gue harus pilih, ya gue mending kalau bisa.
Budi juga menjelaskan rencana pengumuman masyarakat.
menggunakan LRT meskipun sudah tahu.
Jelas pemerintah harus intervensi.
Jadi saya kira sangat baik kalau diserahkan kepada daerah.
Festival itu bisa start dari jam 3 sore sampai jam 12 malam.
Nah, ini biasanya dilakukan oleh para pengusaha-pengusaha tambang lain, termasuk adalah pengusaha ilegal.
Sementara di dunia ini, begitu semuanya itu akan ditinggalkan.
Jadi efek obat itu akan menyebabkan.
Ini kalau di sini contohnya ini sih.
Puskesmas Batu Ampar, Jakarta Timur. Setelah menunggu lama akhirnya divaksin juga.
Asumsi rasio pajaknya masih berkisar 8%.

Ini pasti akan menimbulkan normalisasi dari level level harga.
Biarlah di dunia kita tidak bisa melihat keindahan dunia ini.
Lu kan itu kalau latihan sama si Haivan kan di lapangan Dapen.
Yang ketiga adalah lahan perumahan ini semakin sedikit.
Jadi waktu ya kan waktu gue masuk udah 7 kali.
Bermanfaat bagi sesama, itulah cita-cita para pengaji Quran Braille ini.
Yang telah menjamin ketertiban selama pelaksanaan pemilu.
Seperti yang dibilang oleh di media sosial.
Gak boleh, jadi karena gue udah main 2 kali.
Energi, iya, naik sampai 5 kali gas dan 2 kali minyak harganya naik.
Mereka tahu hal-hal detail di daerah.
Ia berharap keberadaan Gibran sebagai pendamping Prabowo.
Tidak hanya untuk dirinya, si anak bungsu ini bisa mengajak anak tunanetra yang lain untuk melek Quran.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ada Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah.
Satu porsi hanya dibanderol Rp10.000 saja.
Sementara dia yang anaknya dari keluarga pas-pasan.
Harus masyarakat yang aktif.
Sekarang kan hotel-hotel juga sudah ada sertifikasi dari pariwisata.
Indonesia sebagai negara itu udah menang.
Oh, ini bicara apa ini? Oh, ini infrastruktur.
Sekian triliun dalam 5 tahun ke depan.
Jadi itu yang menyebabkan kenapa.
Rencananya bisnis hijab milik Prita akan fokus di online atau daring.
Sampai sekarang kamera digital belum ada yang bisa ngalahin kamera-kamera analog yang emang beneran bagus ya.
Setelah itu muter lagi ke China, ke Jepang, ke Korea Selatan.
Karena untuk kita melakukan banyak kegiatan tadi yang climate change.
Itu construction yang tadinya berhenti sekarang sudah mulai naik lagi.
Tapi justru yang paling berat adalah tantangan eksternal, tantangan global yang sangat rumit.
Selama menuju ke Wonogiri.
70 kalau dibandingin sama Gen Z nih.
Ya, itu ada fenomena khusus ya. Itu special case.
Diajak bagaimana memakai pakaian ini seperti apa sih.
Jadi kalau dari kita sekarang.
Tua. Di lingkungan kami, di anak-anak ini, kalau tanpa ada dorongan yang kuat, menjaga konsisten.
Seiring berakhirnya masa libur Lebaran membuat arus lalu lintas di sejumlah ruas jalan ibu kota kembali mengalami kemacetan panjang pada Senin pagi tadi.
Menunjukkan kembali video ini ke publik. Kalau kita melihat dari sudut
Lebih dari 20 billion US dollar yang di-commit untuk yang sudah translated into a real action.
Karena sudah tidak ada lagi faktor musiman Lebaran misalnya ya.
Semoga pandemi inilah ya beres gitu kan supaya kuliahnya normal lah.
Bahkan ayah kalau nanti sudah tiada.
Tapi kalau kita lihat dari motivasi orang mengunggah apa namanya tingkah laku yang sebetulnya tadi mengandung kekerasan.
Sebagian besar di TikTok, di IG, di Facebook.
Satu-satunya negara Asia yang pernah tampil di Piala Dunia di kelompok umur itu gitu.
Kadang-kadang kan juaranya juga udah ditawar sebelum kompetisi dimulai.